Hasil identifikasi 12 jenazah prajurit akibat kecelakaan helikopter Mi-17 di Pegunungan Mandala, Distrik Opsok.
Kabupaten Pegunungan Bintang pada 28 Juni 2019, dirilis DVI Polda Papua pada Minggu malam di ruang Bidokes Polda.
Kabidokes Polda Papua sekaligus Ketua Tim DVI Agustinus Mulyanto Hardi menyatakan,
Jenazah korban helikopter Mi-17 berhasil teridentifikasi berdasarkan data primer dan sekunder.
Satu di antaranya dengan cara eksklusi.
Dapat disimpulkan bahwa ke-12 korban teridentifikasi berdasarkan data primer gigi sebanyak satu.
Kemudian teridentifikasi berdasarkan dua data sekunder.
Yaitu properti dan catatan medis sebanyak.
4. Teridentifikasi berdasarkan data primer gigi dan sekunder properti sebanyak 6.
Dan yang terakhir teridentifikasi secara eksklusi dengan metode eksklusi sebanyak 1.
Rencananya pemberangkatan jenazah tujuan Semarang dan Surabaya akan dilakukan pada Senin pagi pukul 8 waktu Indonesia Timur.
Sementara jenazah tujuan Sorong, Ambon, Kupang, dan Kendari akan diberangkatkan pada hari Selasa.
12 prajurit yang bisa diidentifikasi yakni Kapten CPN Aris Adik, pilot.
Kapten CPN Bambang Saputra.
Serka Suryatna Bambang Kusuma.
Pratu Asarul Masudi.
Dan Serda Dita Ilham.
Sedangkan 5 anggota Satgas yaitu Pratu Zanurius Loe,
Prada Tegar Hadi.
Dan Serda Ikrar Nainggolan.
Andre Kirwel, Jayapura.